Sementara itu, sapi raksasa sumbangan Presiden Joko Widodo Selasa siang disembelih di Masjid Nasional Al-Akbar, Surabaya.
Besarnya sapi yang mencapai 1,1 ton lebih membuat warga antusias melihat proses penyembelihan.
Sapi raksasa seberat 1,1 ton sumbangan Presiden Joko Widodo Selasa pagi akhirnya disembelih di Masjid Al-Akbar, Surabaya.
Warga tampak antusias menyaksikan proses penyembelihan karena butuh 10 orang jagal untuk menjatuhkan sapi jenis ongole ini.
Sapi sebelumnya juga dipisahkan dengan sapi lainnya agar tidak stres dan mengamuk.
Hasilnya proses penyembelihan pun berjalan lancar.
Pak, ini nanti rencananya akan dijadikan berapa bungkus, Pak, nanti untuk dibagikan? Seluruhnya sekitar 2.000. 2.000. Itu nanti akan Sasarannya adalah daftar gakin dari Kelurahan Pagesangan.
Sebagian masjid-masjid sekitar Al-Akbar. Usai penyembelihan, Dinas Peternakan Jawa Timur kemudian memeriksa hati sapi apakah mengandung penyakit, terutama serangan cacing hati.
Pemeriksaan di TPH Masjid Agung, kondisinya sehat, tidak ada cacing ataupun kelainan yang lain.
Pada perayaan Idul Adha tahun ini, Masjid Nasional Al Akbar menyembelih 23 ekor sapi dan 70 ekor kambing kurban.
Masjid Al Akbar sendiri menyediakan 2.000 kantong daging kurban untuk kemudian dibagikan kepada warga miskin yang ada di Surabaya.